Komisi Pemberantasan Korupsi dikabarkan melakukan operasi tangkap tangan di Nganjuk, Jawa Timur.
Dikabarkan ada 9 orang yang ditangkap oleh KPK dan tengah menjalani pemeriksaan awal di Polres Nganjuk.
Sudah ada rekan saya Arya Dita Utama di gedung KPK untuk mengonfirmasinya.
Dito, apa yang bisa Anda jelaskan terkait dengan OTT yang baru saja terjadi?
Atau beberapa waktu terakhir kita baru tahu di Nganjuk, Jawa Timur?
Ya, halo, selamat petang Budi. Memang terkait hal itu juru bicara KPK Febri Diansyah
Barusan saja menyampaikan bahwa memang dia mengkonfirmasi bahwa telah ada operasi tangkap tangan yang dilakukan.
Oleh pihak KPK sendiri di suatu daerah di Jawa Timur.
Tapi memang Febri sendiri tidak secara rinci menyebut daerah mana yang dimaksud.
Tapi memang sudah banyak beredar kabar bahwa orang yang telah terciduk dalam operasi tangkap tangan tersebut.
Adalah bupati dari Nganjuk sendiri, yaitu Taufikur Rahman.
Dan memang mengenai jumlah orang tersebut.
memang tadi febri diansyah
Febri Diansyah juga menegaskan menangkap sekitar 15 orang.
Memang berkembang informasi awal ada 9 orang.
Tapi memang tampaknya jumlah orang yang telah diamankan dalam operasi tangkap tangan tersebut.
Telah bertambah menjadi 15 orang.
Tapi memang perlu dicatat bahwa ke-15 orang tersebut tidak akan langsung dijadikan tersangka.
Karena memang KPK setidaknya punya waktu 1 kali 24 jam.
Untuk menentukan status dari masing-masing orang yang telah ditahan tersebut.
Selain juga mengamankan sekitar 15 orang.
Febri Diansyah juga menegaskan bahwa memang operasi tangkap tangan ini dilakukan di dua lokasi.
Setidaknya satu di kota Jakarta.
Dan satu di Nganjuk itu sendiri.
Mengingat memang kuat dugaan bahwa memang hal ini juga melibatkan kepala daerah dari Nganjuk.
Yang ada di Provinsi Jawa Timur.
Sementara itu juga KPK juga menegaskan mereka juga menyegel sejumlah tempat.
Karena memang belum dapat melakukan penggeledahan sebelum adanya penetapan status tersangka.
Sehingga memang saat ini sejumlah tempat telah disegel.
Supaya memang tidak sampai terganggu lokasinya.
Sebelum akhirnya penyidik KPK masuk ke dalam untuk mencari barang bukti yang lain.
Selain itu juga memang KPK juga mengatakan bahwa memang mereka juga telah menyita.
Sejumlah uang dalam bentuk mata uang rupiah.
Tapi memang juga tidak dirinci berapa jumlah uang yang diterima.
Nah, terkait dengan dugaan ditangkapnya atau diamankannya Bupati dari Nganjuk.
Beni Taufik Rohman, memang perlu diketahui juga.
Bahwa sekitar pada tanggal 6 Maret tahun
Taufik Rohman sendiri pernah menang gugatan pra peradilan terhadap KPK saat
Pada saat ia ditetapkan menjadi tersangka oleh Komisi Anti Rasuah itu sendiri.
Dan memang pada saat itu Hakim Tunggal Wayan Karya.
Mengatakan bahwa KPK melakukan penyelidikan.
Dan penyidikan dengan objek dan subjek perkara yang sama yang telah dilakukan oleh kejaksaan.
Tapi memang dia mengakui bahwa memang meski kasus ini telah dilimpahkan dari
Dari Kejaksaan Agung kepada KPK.
Dan juga memang Kejaksaan Agung dan juga KPK telah menggelar perkara bersama.
Tapi memang dia tetap menganggap bahwa memang Taufiequrachman secara tidak sah.
Dinyatakan sebagai tersangka oleh KPK.
Dan memang pada saat itu sendiri KPK sedang menyidik keterlibatan Taufiequrahman.
Bupati dari Nganjuk sendiri untuk 5 proyek pembangunan di Kabupaten Nganjuk pada tahun 2019.
Masih belum jelas apakah memang kasus, maksud saya.
Apakah dengan dugaan tertangkapnya dalam operasi tangkap tangan kali ini.
Merupakan kasus yang sama atau memang kasus yang berbeda.
Kita harus menunggu informasi lebih lanjut yang rencananya akan disampaikan oleh KPK.
Melalui pimpinannya dalam konferensi pers resmi pada esok atau hari Kamis mendatang.
Terima kasih, Dito.
Kami akan terus menunggu konfirmasi atau penjelasan resmi.
Terkait operasi tangkap tangan Bupati Nganjuk ini.
Terima kasih sekali lagi ada Dita Utama yang melaporkan dari gedung KPK di Jakarta.